Jakarta tengah bersiap menyambut pesta olahraga se-Asia pada 18 Agustus 2018 mendatang.
Sejumlah fasilitas umum terus dibenahi untuk mempercantik dan memberi kenyamanan bagi warga, tamu negara, dan wisatawan yang akan meramaikan Asian Games 2018.
Menjelang perhelatan Asian Games 2018, ibu kota Jakarta tengah berbenah dan mempercantik diri.
Sejumlah fasilitas umum juga turut dibenahi, salah satunya pedestrian atau trotoar untuk pejalan kaki.
Di kawasan Monumen Nasional Jakarta Pusat ada separator dan trotoar yang dicat warna-warni.
Trotoar mulai dicat Senin kemarin oleh ratusan petugas prasarana dan sarana umum dari 44 kelurahan di DKI Jakarta.
Trotoar yang disiapkan juga kini ramah bagi pengguna kursi roda.
Kelihatan cantik, warna-warni, bagus.
Bagus sih, lebih kayak berwarna aja. Jadi Jakarta tuh kelihatan kayak oh bagus, lebih ya. Oke gitu. Nah.
Pengerjaan trotoar area luar Monas ini belum seluruhnya rampung dan ditargetkan selesai akhir pekan ini.
Kampung tematik sketsa juga hadir di sekitar gedung Galangan VOC Penjaringan, Jakarta Utara.
Gubernur DKI Jakarta meninjau dan meresmikan langsung kampung mural berkonsep Jakarta Tempo dulu ini.
Gubernur Anies juga ikut mengecat di area pejalan kaki dengan didampingi oleh tokoh seni.
Pemprov DKI berharap penataan ini dapat diikuti oleh kampung-kampung lainnya agar lingkungan lebih indah dipandang.
Pembenahan dilakukan jelang Asian Games 2018 ini bukan tanpa komentar dan kritik.
Usai kontroversi perobohan JPO di kawasan Thamrin, Pemprov DKI kembali menerima kritik dari warganet.
Warganet menganggap adanya jalur sepeda di area trotoar kawasan Gelora Bung Karno adalah hal yang janggal.
Apalagi beberapa titik di jalur sepeda juga terlihat terhalang tiang listrik.
Foto kejanggalan ini banyak disebar oleh warganet melalui media sosial.
Menanggapi hal itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno sempat berkelakar.
Jika pengendara sepeda harus piawai melakukan zigzag saat melewati kawasan tersebut.
Namun, Sandi juga berterima kasih atas perhatian dan kritik dari masyarakat selama ini.
Sandi menambahkan, masyarakat dapat terus melaporkan hal serupa melalui berbagai cara yang ada.
Komentar warganet ini ditanggapi Pemprov.
Dengan merobohkan beberapa tiang listrik yang menghalangi jalur pesepeda ini di trotoar kawasan GBK.
Menurut Sandi, pembongkaran baru dilakukan karena pihaknya harus membereskan kabel yang terhubung ke tiang terlebih dahulu.